Mana yang di dalam pemerintahan, mana yang di luar pemerintahan. Mengingat ini keputusan yang sangat strategis, tentu memerlukan suatu pendalaman.